Resmi memilih Indonesia sebagai tuan rumah ajang Piala Dunia U17.
Menggantikan Peru yang dianggap tidak mampu mempersiapkan infrastruktur untuk menggelar turnamen.
Ajang Piala Dunia U17 ini akan berlangsung di Indonesia pada 10 November hingga 2 Desember 2023 mendatang.
Stadion Utama Gelora Bung Karno tentu menjadi salah satu stadion yang disiapkan untuk ajang Piala Dunia U17 nanti.
Tapi masalah kembali datang.
Bukan, bukan karena ada potensi penolakan seperti halnya pada ajang Piala Dunia U20 lalu yang batal digelar.
Melainkan karena SUGBK ini sejak jauh-jauh hari juga sudah disiapkan sebagai arena konser band asal Inggris Coldplay.
Yang dijadwalkan tampil di Indonesia pada 15 November mendatang.
Bentroknya dua event besar ini tengah menjadi polemik.
Bentroknya jadwal dua event berskala besar ini mendapat perhatian Presiden Joko Widodo pada Senin lalu.
Presiden Jokowi menyatakan publik tidak perlu khawatir karena di Jakarta masih ada stadion lain yang bisa digunakan.
Nanti kan dicarikan solusi.
Stadion kita kan juga bukan hanya GBK, yang lain kan ada.
Ada di Manahan ada.
Ada di jalan.
Apa?
ada di jepang
ada di jepang
ada di jepang
ada di jepang
Ada.
Ada di Surabaya.
Stadion kita ini banyak kok yang sudah siap.
Jika mengacu kepada penyelenggaraan Piala Dunia U20 yang batal digelar di Indonesia.
Ada 6 stadion yang digunakan, yaitu Stadion Utama Gelora Bung Karno, Gelora Bung Tomo,
Sijalak Harupat, Gelora Sriwijaya Jakabaring,
Dan Stadion Kapten Iwayan Dipta.
Sementara JIS alias Jakarta International Stadium yang disebut presiden sebelumnya.
Tidak masuk daftar stadion yang digunakan dalam ajang Piala Dunia.
Ketua PSSI Erick Thohir menyatakan.
Tidak dipilihnya JIS dalam penyelenggaraan Piala Dunia sebelumnya bukan karena alasan politis.
Melainkan faktor teknis yang sesuai standar FIFA.
Kendalanya itu parkir sama akses penonton.
Yang harusnya ada 4 pintu.

Nah, ini yang tentu harus kita antisipasi keselamatan daripada supporter.
Jangan sampai supporter tidak pulang ke rumah dengan selamat.
Yang pasti menjadi prioritas FIFA itu rumput.
Kemarin di kejuaraan sebelumnya aja rumputnya dijahit.
Nggak tahu ini dijahit juga atau tidak, saya tidak tahu.
Nanti kita cek.
Pengelola JIS menyatakan siap jika stadion di utara Jakarta ini.
Menjadi venue Piala Dunia.
U17. Siap, apa pun yang dibutuhkan.
Bahkan kita dari jauh-jauh hari kita udah siapkan akses apa.
Selain akses, fasilitas-fasilitas pendukung di dalam lapangan utamanya kita sudah siapkan.
Untuk akses pemain supaya menjaga keamanannya itu semua kita siapkan. Udah.
Kami siap pokoknya.
Dan dipersilakan kepada para PSSI.
Akan berkoordinasi dengan pihak promotor konser Coldplay.
terkait bentuk piala dunia
Bentroknya jadwal Piala Dunia dengan konser Coldplay.
Yang tiketnya sudah habis terjual sejak Mei lalu.
Kalau menurut warga Jakarta, bagaimana ya baiknya?
2 hari, 3 hari ya kan.
Terus akhirnya saya mendapatkan tiket itu.
Terus udah gitu kalau misalnya dipindah, belum tentu Coldplay-nya mau, Mas.
Kan mungkin bisa jadi Coldplay juga batal.
Ya udah kalian nonton aja di Singapura.
Baca katanya Pak Jokowi udah bilang ya.
Menurut saya nggak apa-apa sih dipindah aja timnasnya.
Karena kalau kita ngelihat kemarin Dewa 19 di JIS.
Kayaknya kurang memungkinkan tuh untuk Coldplay yang ke sana.
PK Entertainment belum memberikan keterangan lebih lanjut.
Mahardika Utama, Andika Suramanto, Jakarta.